Pemerintah daerah Tangerang menyatakan bahwa PT Panca Buana Cahaya Sukses telah mengantongi surat izin lingkungan, site plan, dan juga IMB sejak tahun 2016.
Bupati Tangerang Ahmad Zaki menyatakan bahwa PT Panca Buana Cahaya Sukses telah mengantongi surat izin pendirian pabrik pengepakan kembang api di kawasan industri sejak tahun 2016.
Sebelumnya PT Panca Buana Cahaya Sukses mengajukan izin pendirian gudang, namun perusahaan mengajukan peningkatan izin sebagai pabrik pengepakan kembang api pada tahun 2016.
PT Panca Buana mengantongi izin lingkungan, site plan, dan juga IMB dari Kabupaten Tangerang.
Meskipun lokasi pabrik ini hanya berjarak kurang dari 50 meter dari SMP 1 Kosambi, namun Bupati Tangerang menyatakan bahwa hal tersebut tidak menyalahi aturan.
Karena pabrik kembang api ini berada di zona pergudangan dan industri kecil. Dan dari izinnya itu sudah ada memang packing untuk.
Pabrik kembang api dan sudah selesai di 2016 izinnya. Hanya mungkin informasinya baru berjalan kurang lebih 2 bulan, Pak Camat ya, Untuk packingnya. 2 bulan ya, Pak. Pak, tapi ini kan dekat sekolah, Pak, ada pelanggaran nggak, Pak? Kalau zonanya, zona memang pergudangan dan industri kecil. Jadi.
Karena memang di kawasan padat ya, tidak tertutup kemungkinan.
Bukan sekolah industri atau sekolahnya yang memang sudah ada di kawasan zona ini. Ya.
Jadi kalau zona ya memang zonasinya kawasan pergudangan dan industri menengah kecil.
Gubernur Banten Wahidin Halim akan mencabut izin pabrik PT Panca Buana Cahaya Sukses karena dinilai membahayakan setelah terjadinya kebakaran.
Tidak hanya itu, Gubernur menyatakan pabrik didirikan di kawasan padat.
Pemerintahan Provinsi Banten menyikapi terjadinya kebakaran di kawasan pabrik dan pergudangan di Kosambi, Tangerang, Banten.
Yang sering terjadi kebakaran hingga menelan korban luka-luka, bahkan korban jiwa dan juga meninggal.
Gubernur Banten Wahidin Halim menyebut akan mencabut izin dari pemerintah Kabupaten Tangerang.
Sebab seharusnya izin tidak membangun pabrik tidak diberikan karena ada beberapa kriteria yang dilanggar.
Salah satunya berada di daerah permukiman warga.
Sementara itu Pemprov Banten menyatakan akan menata ulang pabrik atau pergudangan yang berada di kawasan tersebut.
Baik perizinan maupun hal yang lainnya.

Tidak harus diizinkan, apalagi mercon kan bisa menimbulkan dampak kebakaran, ya.